Indonesia ya, Bu ya. Indonesia.
Boneka-boneka menggemaskan ini merupakan koleksi Sandra Susan.
Seorang ibu rumah tangga di Cimahi, Jawa Barat.
Kecintaannya terhadap boneka sejak kecil.
Jadi nanti sesuai dengan yang kita mau. Membuat ia kini memiliki ratusan boneka lucu dan unik yang ia pajang di rumahnya.
Sandra mulai berburu boneka sejak tahun 2000.
Boneka yang ia koleksi kebanyakan berwujud anak-anak dan balita.
Boneka-boneka ini Sandra dapatkan dari sejumlah negara.
Seperti Amerika Serikat, Jerman, dan Australia.
Uniknya, seperti manusia yang memiliki akta kelahiran.
Boneka-boneka milik Sandra juga memiliki.
Sertifikat sendiri-sendiri loh.
Masing-masing boneka juga membutuhkan perawatan khusus.
Karena dibuat dari bahan yang berbeda-beda.
Harga boneka koleksi Sandra bervariasi.
Mulai dari 3 juta hingga 10 juta rupiah.
Selain sebagai kolektor, Sandra juga perancang boneka Blite.
Tite adalah boneka fashion yang populer di Jepang.
Bertubuh kecil namun bermata besar.
Sandra bahkan pernah menjadi juara pertama pada ajang kompetisi boneka fashion.
Tresna Pamungkas, Cimahi, Jawa Barat.